Usai disahkannya Undang-Undang Ormas yang baru, kini muncul wacana untuk segera merevisi undang-undang ini.
Presiden Joko Widodo pun membuka peluang untuk merevisi undang-undang tersebut.
Undang-undang Ormas yang baru saja disahkan parlemen kini memasuki babak baru.
Dalam sidang paripurna DPR, ada 7 fraksi yang menerima Perpu tersebut sebagai undang-undang.
Yaitu fraksi PDI Perjuangan, P3, PKB, Golkar, Nasdem, Demokrat, dan Hanura.
Namun fraksi P3, PKB, dan Demokrat memberi catatan khusus agar pemerintah bersama DPR melakukan revisi.
Sementara tiga fraksi lain yaitu PAN, Gerindra, dan PKS dengan tegas menolak.
Atas sikap penolakan dari tiga fraksi tersebut, nada keras datang dari Ketua DPP PDI Perjuangan, Komarudin Watubun.
Komarudin merasa tiga partai yang menolak Perpu Ormas, yakni PKS, PAN, dan Gerindra sebagai partai yang juga menolak ideologi Pancasila.
Bagus bahwa dari sekian kan petanya jelas, tiga partai jelas menolak Pancasila.
Tiga partai menolak Pancasila.
Ya kan Gerindra, PKS, PAN kan jelas.
Menolak Perpu atau menolak Pancasila?
Perpu itu menyangkut keselamatan Pancasila.
Jadi kalau menolak PRT ya sama dengan menolak Pancasila kan itu.
Jadi saya di media.
Saya bilang kan, tidak usah kita basa-basi dengan bumbu-bumbu yang mengelabui makna kebenaran kan itu.
Jadi itu jelas petanya.
Anda tetap melihat tiga partai yang menolak itu menolak Pancasila.
Anda tidak mau mengkoreksi nih pernyataan itu?
Loh, saya ngomong di media sosial, di medsos, berapa medsos nasional kan.
Bahwa ini jelas petanya menerima Pancasila, menolak Pancasila.
Itu sudut pandang Anda.
Ya saya yang ngomong dan itu bisa dipertanggungjawabkan.
Pak Ari.
Partai Demokrat sebagai salah satu partai yang sejak awal menerima dengan catatan.
Mendesak pemerintah untuk segera merevisi Undang-Undang Ormas.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengancam akan membuat petisi politik.
Jika pemerintah enggan melakukan revisi.
Demokrat menyetujui Perpu Ormas kalau pemerintah bersedia melakukan revisi.
Fraksi kita melakukan lobby dengan pemerintah yang mengatakan apakah pemerintah bersedia.
Melakukan revisi Perpu Ormas itu sebagaimana yang disarankan oleh Partai Demokrat.
Mendagri menjawab bersedia.
Tiba-tiba pemerintah tidak melakukan revisi.
Ya ingkar janji lah.
Maka sebagai Ketua Umum Partai Demokrat dengan tegas dan terang.
Saya sampaikan, kalau itu terjadi, Partai Demokrat akan mengeluarkan petisi politik.
Paling tidak ada 4 poin utama revisi yang diusulkan Partai Demokrat.
Yakni paradigma hubungan negara dan pemerintah dengan ormas.
Kedua, soal pemberian sanksi, di mana harus ada proses hukum.
Ketiga, tentang pihak yang berhak menafsirkan Pancasila dan menentukan ormas-ormas yang bertentangan dengan Pancasila.
Dan yang terakhir berkaitan dengan ancaman pidana.
Sementara Partai Nasdem sebagai salah satu partai yang mendukung disahkannya Perpu Ormas.
Tetap ingin pemerintah menjadi pihak yang menentukan pembubaran ormas.
Hal tersebut dikatakan Sekjen Partai Nasdem Johnny Plate seperti dikutip dari laman detik.com.
Presiden Jokowi sendiri menegaskan terbuka dengan usulan revisi yang disampaikan sejumlah fraksi di DPR.
Usulan revisi itu bisa dituangkan dalam Prolegnas 2019.
Perpu Ormas sudah disahkan oleh.
DPR dan mayoritas mutlak.
Artinya dukungan penuh terhadap Perpu ini sudah jelas.
Yang kedua, kalau ada yang ingin direvisi ya silahkan, itu tahapan berikutnya bisa dimasukkan dalam prolegnas.
Ada yang belum baik, ada yang masih perlu ditambah, ada yang perlu diperbaiki, ada yang perlu direvisi, silahkan.
Ya terbuka, kita terbuka.
Kalau masih ada yang belum baik, ya harus diperbaiki.
Kita nantikan bagaimana babak lanjutan Undang-Undang Ormas ini akan bergulir.
Apakah akan ada pembubaran ormas sebelum direvisi?
Atau semua pihak memilih menahan diri sebelum revisi undang-undang ini diselesaikan.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017 terus terjadi.
Sejumlah partai politik yang mendukung pengesahan Perpu Ormas menjadi Undang-Undang Ormas terus bersuara mengingatkan agar diadakan revisi terhadap Undang-Undang Ormas.
Di sisi berseberangan, ada yang menerima dengan bulat undang-undang ormas tersebut.
Apa yang sebenarnya menjadi tujuan mulia masing-masing pihak yang pro maupun kontra revisi ini?
Untuk mengulasnya sudah hadir saat ini di studio CNN Indonesia Prime News.
Komarudin Watubun, Ketua DPP PDI Perjuangan. Selamat malam.
Bang Komarudin Watubun, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Mardani Alisera, anggota DPR RI, fraksi PKS dan juga Ketua DPP PKS. Selamat malam.
Mardani. Malam. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah.
Dan juga dari luar studio ada Yandri Susanto, anggota DPR RI dari fraksi PAN. Selamat malam Bang Yandri.
Selamat malam Mas Indra, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Baik, kita akan mulai terlebih dahulu begitu ya dari Bang Komarudin Watubun.
Pemerintah dalam hal ini mungkin juga apakah termasuk PDI Perjuangan memang soal revisi ini kita klarifikasi lagi, terbuka pintunya atau sama sekali tidak setuju adanya revisi terhadap undang-undang ormas ini yang baru disahkan?
Kalau PDI Perjuangan itu kan ada dalam posisi pemerintah. Ya.
Jadi kalau dari awal kita sampaikan, dan Bang Mardani dari awal kita hari Jumat kan pernah dialog ya soal.
Penting Perpu ini disahkan dulu menjadi undang-undang, baru kita sepakati untuk bagian-bagian penting yang perlu direvisi, kita revisi.
Jadi sebenarnya tidak ada soal yang bagi kita kalau memang waktunya untuk direvisi bagian-bagian itu sebagai bagian dari kesepakatan lobby pemerintah dan partai-partai politik waktu itu, silakan aja, tidak soal.
Tapi kemudian ada kritik yang menarik ini dari Wakil Ketua Umum.
Wakil Ketua DPR ya, Fadli Zon tadi dari Partai Gerindra tentu saja yang menyebutkan bahwa dengan setujunya pemerintah untuk merevisi Undang-Undang Ormas ini.
Maka ini sebuah pengakuan bahwa Perpu Ormas ini yang kemudian disahkan Undang-Undang Ormas ini adalah sebuah kesalahan.
Begitu. Bagaimana Anda setuju dengan pernyataan ini?
Ya pasti kalau para Fadli Zon pasti bersikap begitu karena dari awal kan menolak, total menolak.
Teman-teman dari Demokrat ada bagian-bagian yang perlu direvisi.
Kemudian oleh pemerintah, ya itu pemerintah menyadari ada bagian.
Tapi yang paling terpenting waktu itu adalah ini masalah kondisi darurat.
Kata darurat ini yang harus difahami dulu.
Darurat dalam rangka apa? Dalam rangka menyelamatkan ideologi negara.
Bahwa kemudian teman-teman, oh ini ada catatan, ini proses hukumnya masih perlu diperbaiki dalam undang-undang itu.
Tetapi kalau dalam konteks Perpu itu kan hanya menerima.
Nah, oleh karena itu catatan itu tidak bisa lalu, oh ini kita terima catatan, ada dua proses yang berbeda di sana.
Kita terima utuh, menolak, yang menolak ya menolak utuh.
Kalau Pak Bang Mardani dia memilih posisi ya sudah kita menolak saja, tidak ada catatan-catatan.
Itu memang fair di situ.
Tujuh ini menerima.
Itu sudah Anda jelaskan ya.
Kemudian ada proses berikutnya adalah ya dilakukan revisi.
Itu proses legislasi memang demikian adanya.
Tetapi juga tidak bisa serta-merta, oh ini besok lusa kita lakukan revisi, nggak bisa juga begitu.
Itu harus mengalami proses yang panjang juga di DPR, jadi tidak semudah itu juga.
Sebelum jauh soal revisi lagi, mungkin ada kesempatan untuk mengklarifikasi yang menolak termasuk menolak Pancasila, bagaimana?
Mungkin Pak Yandri juga akan menjawab nanti.
Termasuk yang menolak. Kalau saya ingin mengatakan begini.
Pancasila itu kan ideologi terbuka ya.
Yang harus selalu kita tafsirkan sesuai dengan ruh yang dibangun oleh founding fathers.
Kalau kita melihat founding fathers kita, Bung Karno, Bung Hatta, sangat demokratis ya.
Sementara ruh dari Perpu ini tidak demokratis ya.
Karena itu PKS tegas menolak, bukan karena Pancasila, bukan karena NKRI, kita semua harus mengokohkan negeri ini basis Pancasila, NKRI.
Tetapi cara pendekatan ketika kita ingin partisipasi publik.
Sekarang ini semuanya ingin masuk ke dalam sistem.
Semuanya ingin masuk dalam demokrasi.
Dan biasa, demokrasi itu ada kompetisi, ada keceriaan, kadang-kadang ada kegaduhan, demo nggak berhenti-berhenti.
Itu memang jalan yang kita pilih.
Tapi tiba-tiba datang Perpu ini yang mengancam seumur hidup, yang punya tafsir tunggal Pancasila, yang diberikan kepada kementerian, yang pengadilan dikebelakangkan bukan dikedepankan, yang punya beberapa pasal karet.
PKS tegas menolak Perpu ini.
Karena Undang-Undang 17 2013 tetap bisa berlaku.
Gafatar selesai kok dengan undang-undang ini, tidak perlu bikin heboh.
Justru undang-undang ini. Oh, Gafatar yang dulu sempat ramai begitu ya. Dan selesai.
Ribuan loh itu.
Dan kami tidak tersinggung kalau dikatakan menolak Pancasila, justru pandangan terhadap Pancasila yang Bang Komar ini agak sempit.
Gitu loh. Karena Pancasila buat kami.
Bukan sekedar bagaimana kekuasaan, tapi Pancasila itu harus hidup.
Nah, teman-teman ingin kumpul semua dalam medan demokrasi dan Pancasila itu kan adil, beradab, perwakilan, musyawarah.
Ketika pendekatannya kekuasaan, Undang-Undang 17 2013 pendekatannya hak asasi manusia.
Tentu banyak level hak asasi.
Makanya kami tegas menolak.
Cocok nggak dalam kondisi yang darurat itu tadi disebutkan oleh Bang Komarudin?
Kalau nanti lihat keputusan MK itu gugur dengan sendirinya.
Sebetulnya keadaan daruratnya tidak memenuhi tiga kriteria itu.
karena kekosongan hukum masih ada undang undang tujuh belas dua ribu tiga belas
Oke, baik. Bang Yandri mungkin bisa juga menanggapi soal disebutkan sebagai fraksi kalau menolak Perpu ini menolak Pancasila.
Yang pertama, tentu PAN menegaskan kembali kami menolak Perpu itu bukan masalah anti Pancasila atau tidak anti Pancasila ya.
Kalau Pak Komar bilang.
Yang menolak itu anti Pancasila.
Artinya Muhammadiyah, Matalot Anwar, Persis, itu ya anti Pancasila juga.
Karena mereka kita undang resmi ke Komisi 2 dan mereka menyampaikan menolak Perpu.
Jadi kalau tafsir atau kesimpulan dari Pak Komar yang menolak Perpu itu adalah anti Pancasila, saya kira sangat dangkal ya.
Dan nalar itu tidak bisa diterima.
Nah, itulah apa namanya salah satu yang kami khawatirkan.
Kalau tafsir itu diberikan kepada orang per orang.
Di mana di Perpu itu tafsir orang melanggar Pancasila atau tidak melanggar Pancasila diberikan kepada Menkumham atau Mendagri.
Nah, ketika Mendagrinya berganti, rejimnya berganti, tafsir bisa berganti.
Nah, oleh karena itu kami bersikukuh dari awal bahwa pembubaran itu karena kita menganut tiga pembagian kekuasaan.
Yudikatif, legislatif, dan eksekutif.
Sejatinya jika saja ada ormas.
Atau orang dinyatakan bersalah itu biarlah pengadilan yang mengatakan.
Kenapa kami sampaikan begitu?
Kalau ada pengadilan, orang bisa berdebat, bisa membela, bisa mendatangkan saksi ahli, saksi meringankan, saksi memberatkan, ada jaksa penuntut, ada terdakwa, ada majelis hakim.
Di situ ada ruang terbuka.
Nah, kalau di Perpu ini hanya 7 hari diberikan waktu untuk klarifikasi, saya kira tidak fair.
Nah, oleh karena itu sekali lagi kami tegaskan.
Kalau tadi Pak Komar bilang yang menolak Perpu adalah anti Pancasila, saya kira harus dipertanyakan lagi.
Itu nalarnya Pak Komar.
oke baik saya tidak bicara nalarnya tapi nanti kita lanjutkan lagi ya
Itu Muhammadiyah jauh sebelum ada Republik sudah ada loh.
Dan mereka berdarah-darah untuk memperjuangkan republik supaya merdeka.
Dan ormas-ormas besar Islam itu akan tersinggung kalau begitu pernyataannya.
Jadi saya kira Pak Komar perlu mengklarifikasi.
Tapi kalaupun itu tetap tidak diklarifikasi nggak apa-apa.
Kami hormati sebagai pendapat ya, biasa itu.
Baik, nanti kita akan masuk di soal poin revisi karena yang diusulkan oleh Partai Demokrat kemarin.
Beberapa poin itu disebutkan salah satunya adalah mengedepankan pengadilan, termasuk beberapa fraksi yang setuju juga untuk melakukan revisi ini.
Yang sebelumnya menolak Perpu ini disahkan menjadi undang-undang ormas.
Nah, apakah pemerintah setuju dengan hal ini termasuk nanti PDI Perjuangan?
Poin-poin revisi ini akan kita bahas setelah jeda berikut.
Baik, ketika kemarin fraksi Demokrat sudah memberikan, Partai Demokrat sudah mengusulkan draft revisi, ada tiga hal besar.
Yang salah satunya adalah mengedepankan peradilan dalam mekanisme pembubaran.

Tapi kemudian Mendagri juga dalam beberapa media menyampaikan begitu, mensinyalkan bahwa pemerintah setuju revisi.

Seperti aturan soal ideologi, salah satunya itu.
Kemudian yang kedua adalah oke revisi, tetapi tentu saja.
Inisiatornya adalah DPR, bukan pemerintah.
Lalu yang ketiga yang juga disebutkan paling penting begitu.
Yang paling penting adalah kewenangan pembubaran ormas tetap ada di pemerintah.
Dengan kutipan yang persis disampaikan Pak Cahyo.
Diskresi di pemerintah tapi tidak otoriter karena ada prosesnya.
Nah, PDIP melihatnya seperti apa ya?
Sebelum ke sana saya mau komentar dulu soal Yandri.
Jadi sebenarnya Bung Yandri ini logikanya yang tidak nyambung ke Muhammadiyah.
Karena saya ke Jawa Timur, Muhammadiyah Jawa Timur itu mendukung pembubaran ormas-ormas.
Dengan Perpu Ormas.
Dengan Perpu Ormas ini saya ke sana. Kita.
Komisi 2 saya ikut yang ke sana.
Yang kedua, coba lihat pernyataannya Pak Buya.
Jadi ya kebetulan malam ini kita dua jumpa di TV, jadi beliau agak bersemangat.
Tapi kalau logika terbalik, saya yakin saya yang tidak terbalik, Bung Yandri.
Yang agak terbalik urusan itu.
Yang masuk di pertanyaannya soal PDI Perjuangan tadi.
Yang jelas tugas diskresi itu diberikan oleh pemerintah.
Memberikan kewenangan.
Keadaan darurat itu oleh konstitusi memberikan kepada presiden.
Presiden mengambil tindakan itu.
Nah, juga terlalu berlebihan ketika disampaikan ini nanti Mendagri akan menerjemahkan versi Mendagri dan Menteri.
Itu juga tidak seperti itu.
Kewenangan ini diberikan kepada presiden dalam kapasitasnya sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Panglima tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Dan mandataris konstitusi.
Harus diingat bahwa ketika Undang-Undang Dasar 45 itu dilakukan amandemen, maka tidak lagi MPR sebagai mandataris.
Presiden adalah mandataris konstitusi.
Dalam konteks itulah kewenangan ini diberikan.
Jadi tidak langsung menteri menerjemahkan versi menterinya.
Saya kira dari sana akan melihat.
Ketika itu mau kewenangan ini diberikan untuk menteri dalam negeri ataupun menteri.
Hukum dan HAM mengeksekusi itu.
Saya kira melibatkan banyak pihak di situ.
Dapatkan di Menko Polhukam dulu.
Oh, ini yang disebut kondisi darurat.
Atau ini yang tindakan yang harus diambil.
Jadi menteri atau menteri dalam negeri atau menteri hukum dan HAM.
Melaksanakan itu juga sebagai.
Jadi tidak itu.
Tapi tetap pembahasannya oleh.
Pembahasan pasti lebih komprehensif.
Dan ya tidak usah juga takut sekarang ini.
Lalu partai politik begini banyak.
Organisasi sosial begini mainnya.
Masa tidak bisa mengontrol jalan pemerintahan?
Nah itu kalau penjelasannya seperti itu bagaimana?
Penjelasan komprehensif itu tadi.
Yang pertama, Perpu itu responnya menerima atau menolak saja ya.
Kalau ada menerima dengan catatan.
Aturannya tidak seperti itu.
Makanya PKS tegas menolak.
Jadi maksudnya kalau Demokrat ya jelas menerima.
Oke. Monggo ya.
Tidak mudah ya.
Mengusulkan sebuah revisi RUU sekalipun tidak mudah.
Yang pertama, inisiatif siapa dulu?
Pak Cahyo, saya juga baca Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum.
Dan secara etika juga tidak mungkin.
Pemerintah yang mengajukan.
Menjadi inisiatornya ya.
Revisi.
Undang-undang Perpu.
Pemerintah yang ajukan.
Yang merevisi.
Akhirnya nanti logikanya siapa?
Fadli benar gitu.
Bahwa memang ada catatan.
Kalau saya, kami tetap yakin.
Ada banyak catatan.
Makanya nolak gitu.
Yang kedua, kalau atas inisiatif DPR.
Bang Komar nih paling menentukan.
Karena partainya paling besar kan gitu loh.
Artinya 10 partai harus bersatu.
Tidak bisa minta maaf ujuk-ujuk satu partai.
Ngajukan, nanti kan dibahas di.
Nanti dibahas di Baleg.
Kalau sudah di Bamus.
Nanti bagaimana dengan
Tapi disetujui oleh seluruhnya.
Nanti masuk prolegnas.
Masuk atau tidak?
Kita udah panjang sekali.
Kami tetap menyatakan.
Yang Demokrat katakan substansinya 4.
Itu juga catatan kami.
Ditambah tidak ada kegentingan yang memaksa.
Tetapi tetap dengan segala halnya.
Kami tetap berpendapat Perpu Ormas ini.
Adalah respon pemerintah yang tidak cerdas.
Dalam mengelola demokrasi ya.
Kalau ada atap bocor.
Bukan atapnya yang diselesaikan.
Tapi sofanya yang digeser.
Dalam beberapa pasal.
Sofanya yang dibakar.
Malah ini bisa membakar rumah kebangsaan kita.
Saya tetap berpikir kalau cerdas.
Kita punya Menko Polkam dulu.
Kami juga aktif kok.
Biasa dipanggil kopi morning sama Menko Polkam.
Jadi pendekatannya tidak struktural dan formal.
Kalau sudah dekat.
Orang udah silaturahim.
Tapi kalau misalnya begini.
Kalau misalnya seperti yang pernah beberapa kali juga dijelaskan oleh Bang Komarudin.
Karena memang sudah dua kali kita mengulas soal ini ya Bang Komar.
Ada soal ketika sebuah organisasi masyarakatan yang jelas-jelas kemudian menentang Pancasila.
Katakanlah nanti ada organisasi yang menganut faham ISIS misalnya.
Sampai kemudian berteriak.
Nah, ini penanganannya bagaimana?
Kalau pakai diajukan ke pengadilan dulu.
Nanti prosesnya begitu panjang.
Ada ketidakhadiran negara seolah olah di situ.
Bagaimana Anda melihat ini?
Kan bukan cuma.
Aturan.
Kita punya kepolisian.
Kita punya pembina ormas.
Kita punya Menko Polkam.
Kita punya Mendagri.
Seluruhnya punya hak untuk melakukan antisipasi.
Justru yang terpenting preventif.
Kalau udah ketahuan seperti itu tinggal dipanggil.
Ada masalah apa?
Anda punya masalah.
Anda bisa subversif.
Anda bisa kena undang-undang ini.
Bisa jadi mereka tidak tahu.
Bisa jadi mereka memang sekarang ini garbage in, garbage out. Kita.
Dan satu lagi.
Ide itu ya tidak bisa diadili gitu.
Kecuali dia sudah melakukan banyak hal.
Kalau anak-anak agak nakal karena membaca beberapa hal.
Mau ya didatangi.
Bukan langsung dibubarkan. Tiba-tiba langsung.
Justru kami berpendapat.
Perpu ini membuat orang banyak out of the system.
Kalau keluar dari sistem.
Mereka menjadi OTB lagi.
Tanpa bentuk lagi.
Mereka bergerak jauh lebih sulit.
Lebih baik mereka masuk ke sistem.
Dibinanya dengan baik.
Ajukan ke pengadilan.
Kalau misalnya salah satu apa namanya yang menjadi sorotan.
Soal yang perlu direvisi adalah bahwa.
Bagaimana dengan pan?
Apakah sama juga?
Mengembalikan dan mengedepankan peradilan.
Dalam upaya pembubaran sebuah ormas.
Yang katakanlah keluar dari ideologi Pancasila.
Misalnya seperti itu.
Tetapi kalau pemerintah sendiri.
Yang kita baca.
Salah satu syaratnya adalah.
Kewenangan itu tetap ada di pemerintah.
Dan menjamin tidak akan otoriter.
Diskresi tetap ada di pemerintah begitu?
Apakah Anda setuju, Bang Yandri?
Ya, sebenarnya dalam tata cara pembuatan undang-undang ya.
Dalam hal Perpu itu memang menolak.
Atau menerima, cukup sampai di situ.
Ketika dia diterima menjadi undang-undang.
Maka semua undang-undang.
Apakah itu dari inisiatif pemerintah?
Ataupun dari DPR.
Terbuka juga untuk direvisi.
Saya dengar langsung kemarin.
Pemerintah terbuka untuk revisi.
Semua fraksi juga terbuka untuk revisi.
Nah, tinggal nanti.
Siapa yang mengambil inisiatif.
Menurut kami sih.
Yang paling pas itu adalah DPR.
Untuk mengajukan revisi.
Nah, apa saja isi revisi?
Tentu kami sebagai partai yang menolak Perpu itu.
Tentu ada hal-hal yang perlu kami.
Jadikan konsentrasi kami.
Ketika mengajukan revisi.
Misalkan masalah pengadilan.
Kalau misalkan pemerintah katakan.
Tidak akan represif.
Itu kan tafsir mereka hari ini.
Yang menafsirkan mereka represif tadi.
Apakah sama tafsir itu?
Nah, oleh karena itu.
Kami katakan dari awal.
Bahwa sebuah undang-undang itu.
Bukan untuk satu rejim saja.
Bukan untuk 5 tahunan.
Tetapi dia akan berlaku.
Sampai Republik ini masih ada.
Selama tidak dirubah.
Ketika rejim berganti.
Itu bisa juga.
Tafsirnya akan berbeda.
Ketika Soekarno mengeluarkan.
Soekarno berencana untuk
Justru undang-undang itu.
Digunakan oleh Soeharto.
Untuk menangkap Soekarno.
Nah, ini bisa juga terjadi nanti.
Politik balas dendam bisa terjadi.
Nah, ini tidak sehat.
Untuk alam demokrasi kita.
Nah, oleh karena itu.
Biar tangan pemerintah tidak kotor.
Tidak faktor subjektivitas.
Tidak terlalu muncul.
Nah, biarkan kalau ada.
Ormas yang dianggap melanggar.
Saksi ahlinya siapa?
Bukti lapangannya apa?
Nah, ketika misalkan sudah terbukti bersalah.
Ini kan logika terbalik.
Dipakai oleh pemerintah sekarang.
Orang dibubarkan dulu.
Kamu saya bubarkan ya.
Kalau kamu merasa tidak bersalah.
Silakan ke pengadilan.
Itu kan logika yang terbalik.
Tapi kalau misalnya ada yang menyebut.
Bahwa pemerintah yang memberikan izin.
Maka pemerintah lah yang berhak.
Bagaimana Bang Yandri?
orang yang berkata salah dulu
Baru dihukum gitu loh.
Ya, baik Bang Yandri.
Bagaimana kalau kemudian ada logika?
Menyatakan bahwa pemerintah yang memberikan izin.
Maka sebenarnya yang berhak membubarkan.
Ya pemerintah lah.
Dengan asas contrario actus begitu.
Ya enggak juga begitu.
Saya pernah contohkan.
Waktu salah satu dialog juga.
Misalkan sebenarnya surat nikah ya.
surat nikah itu ya pemerintah juga yang memberikan
Tapi nggak serta-merta.
Surat nikah itu diambil alih oleh pemerintah.
Dia harus tetap melalui putusan pengadilan.
Karena menurut pemerintah ini.
Orang rumah tangganya.
Berantakan terus ini.
Langsung dia cabut.
Jadi tidak semua administrasi.
boleh dikeluarkan oleh pemerintah itu
Harus dieksekusi oleh pemerintah.
Pembagian antara yudikatif.
Ada juga eksekutif dan legislatif.
Jangan diambil alih oleh pemerintah.
Hak hak yudikatif itu. Gitu.
Baik, nanti kita akan dengar.
Pendapat dari Bang Komarudin Watubun.
Yang menafsirkan Mendagrinya.
Mendagri yang berganti.
Menkumham yang lain.
Bisa ada politik balas dendam.
Begitu. Pak.
Kami akan membahasnya.
Baik, kita lanjutkan.
Perbincangan malam ini.
Saya kembali ke Bang Komarudin Watubun.
Mungkin untuk menanggapi.
Apa yang disampaikan tadi.
Oleh Pak Mardani.
dan juga bang yandri
Terutama soal mekanisme peradilan tadi.
Yang ada di depan.
Yang sekarang ini kan.
Ditaruh di belakang.
Politik balas dendam.
Contohkan undang-undang subversif.
Zaman Pak Karno tadi.
Kekhawatiran itu kan.
Pasti khawatir kan.
Tapi saya mau sampaikan.
Tidak ada kata.
Kalau yang tadi itu penyampaian.
Legislatif dan yudikatif.
Biasa-biasa saja itu.
Tiga kewenangan ini.
Dengan posisi Perpu adalah.
Ketika itu bersifat darurat.
Untuk mengambil tindakan.
Memang tidak perlu.
Tapi terjemahan darurat.
Masing-masing ini masih berbeda loh, Pak.
Jadi kalau Pak Bang Mardhani.
Tadi melihat tidak ada kondisi darurat.
Mungkin Bang Komarudin.
Bang Mardhani.
Kan tidak mau mengakui saja.
Karena pemerintah waktu itu.
Gerakan-gerakan ormas-ormas ini.
Kayak ormas-ormas internasional.
Sampai di dunia internasional ini.
Ditutup negara ini.
Ditutup di.
Sampai di daerah Timur Tengah sana.
Yang pusat-pusat itu.
Lalu Indonesia buat apa?
Kan kekhawatiran pemerintah kan di situ.
Dan saya kira sangat beralasan.
Dan itu ada referensinya.
Ada lima lembaga survei.
Juga menyatakan hal itu.
Jadi alasan pemerintah juga kuat.
Tidak sekedar asal.
Kemudian kekhawatiran menyalah pemerintah.
Menyalahgunakan kewenangan.
Itu juga berlebihan.
Bang Yandri membandingkan zaman Pak Harto dengan Pak Karno.
Ya, zaman itu masih jauh.
Sekarang kita sudah bangun demokrasi berapa puluh tahun.
Reformasi ini berjalan.
Menurut Anda nggak bisa disamakan kondisinya?
Itu tidak ada logikanya nyambung ke sana.
Ini saya pinjam kata-kata Pak Prof. Komarudin Hidayat.
Ini kan kita bicara soal dasar negara ya.
Ketika karpet ini ditarik.
Ini semua barang-barang ini terhambur semua.
Jadi kalau tadi disampaikan oleh Bang Mardani tentang bocornya di atas.
Ini bukan bocornya lagi di atas.
Ini fondasinya mau dihancurkan itu loh.
Ini yang harus dibedakan.
Kalau fondasi dihancurkan.
Itu yang cara memandangnya mungkin perlu kita.
Nah, mungkin.
Silakan Bang Mardhani. Nanti saya.
nanti saya ke pak yandre juga
Kami tetap mengatakan begini ya.
Demokrasi itu perlu kesabaran ya.
Demokrasi itu perlu kebesaran jiwa. Ya.
Berbeda, teman-teman punya banyak ideologi.
Itu memang efek dari dunia yang sudah terbuka ya.
Mau kita buat.
Itu salah satu konsekuensi demokrasi juga?
Memang seperti itulah.
Dan kita sudah mengambil jalan ini.
koreksi kita untuk jalan ini
Pemikiran yang macam-macam.
Tapi saya pikir begini.
Anggota DPR itu seluruh anggota.
Di situ tidak ada pilihan ideologi yang berbeda di situ.
Kenapa semua bersumpah demi Tuhan?
Berjanji kepada Tuhan.
Untuk setia kepada Pancasila.
udah dasar tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dalam konteks ini mestinya tidak ada perbedaan di situ.
Tapi kemudian kalau ini kita perdebatkan menjadi masalah itu. Iya.
Balik lagi nanti akan kepada pemahaman.
Bahwa kami memahami Pancasila itu ideologi terbuka.
Setiap elemen bisa masuk.
Tapi tegas kalau sudah mengancam Pancasila NKRI.
Aturannya sudah tegas.
Undang-Undang 17 2013 sudah tetap saja.
Cukup sudah sangat tegas sebenarnya. Sudah sangat mengatur.
Bahkan misalnya tentang apa mengancam ideologi Pancasila sudah diatur di situ.
Bahkan mereka lebih baik ya.
Karena ada SP1 peringatan 1, SP2.
Baru nanti pencabutan melalui pengadilan.
Dan itu waktunya pendek kok.
Sp1 ke SP2 cuma seminggu.
Sp2 ke pengadilan bisa cuma seminggu.
Pengadilan juga dibatasi.
Semuanya sudah ada.
Jadi kami cuma nggak ada urusan tentang ideologi negara.
Kita semua ingin kokoh.
Pak Jokowi bisa blunder.
Mengangkat isu ideologi gitu loh.
Ideologi itu udah selesai.
Monggo kepolisian bekerja.
Bukan berarti nggak bisa ditangani ya?
Monggo kita bisa ngutus Kementerian Agama.
Monggo Kementerian Polhukam.
Depdagri kita punya Dirjen Kesbangpol dan segala macam.
Semua perangkat ada.
Tapi yang diangkat adalah isu ideologis.
Kami undang teman-teman Nahdlatul Ulama.
Kami undang Muhammadiyah.
Yang satu nerima, satu menolak.
Janganlah seperti ini.
Kita lagi udah sepakat.
Yang seperti ini.
Lihat berapa sih yang punya ideologi kayak gitu.
Sekarang bahkan bukan cuma pengurus.
Anggota dari organisasi yang dianggap dengan keputusan sepihak tadi.
Itu bisa terancam hukuman seumur hidup.
Atau pidana 25 tahun.
Paling kecil 5 tahun.
Korupsi aja nggak kayak gitu kok.
Padahal mereka ingin berbuat baik.
Pendekatan yang kami lihat ini langkah tidak sabar pemerintah terhadap alam demokrasi.
Kalau kita sabar dan menggunakan kekuasaan dengan efektif pada unit-unit kekuasaan yang lain.
Tidak perlu Perpu ini.
Pak Yandri, menanggapi tadi juga dari Pak Komarudin seperti apa?
Mencontohkan undang undang subversif itu tidak tepat.
Konteksnya, kondisinya, alam demokrasi saat itu dan saat ini itu jauh berbeda begitu, Pak Yandri.
Ya, setiap kekuasaan itu ada potensi untuk disalahgunakan.
Dan jangan merasa kekuasaan sekarang itu akan terus-menerus.
Undang-undang sudah membatasi hanya cukup 2 periode.
Kalau terpilih kembali.
Dan pasti akan terjadi pergiliran kekuasaan.
Oleh karena itu, karena undang-undang ini sudah disahkan dan akan berlaku sepanjang masa selama tidak direvisi.
Maka kami melihat begitu pentingnya revisi.
Dan saya tegaskan Mas Indra, nggak usah diperdebatkan lagi di DPR itu anti Pancasila dengan anti Pancasila.
Jadi menolak Perpu atau menerima Perpu itu nggak ada hubungan dengan anti Pancasila, tidak anti Pancasila, bilang tadi.
Ini masalah kami mengkritisi bagaimana semua ormas dikatakan bersalah itu tanpa melalui pengadilan.
Cukup dengan Kumham dan Mendagri.
Itu yang kami kritisi.
Nah, di samping itu isi Tapi Pak Komar punya pendapat yang lain soal itu.
Ya makanya itu kan analisa.
Ini aja kita udah berdebat kan.
Makanya jangan banyak pasal karet.
Kalau ini aja udah berdebat, gimana kalau menterinya berganti?
Bisa lain lagi tafsirnya gitu loh.
Maka perlu ada kepastian hukum.
Nah, di samping itu Mas Indra, Perpu Ormas ini juga bukan mengatur juga hanya anti Pancasila.
Tetapi di situ di pasal 59 ayat 1 huruf C dikatakan jika saja ada ormas.
Ormas dilarang untuk membuat lambang atau logo sama atau mirip dengan ormas lain atau partai politik.
Contoh, Ormas Nasdem itu sama persis dengan Partai Nasdem.
Maka Ormas Nasdem harus dibubarkan.
Atau ada ormas yang mirip-mirip.
Nah, ini siapa yang menilai?
Kalau ada dua ormas yang hampir sama.
Logonya, kemudian yang mana yang mau dibubarkan?
Jadi tidak hanya soal Pancasila saja ya ini ya?
Nah, sementara kan mereka kan ada sumbangsi juga untuk republik ini gitu loh.
Maka menurut saya undang-undang ormas ini tidak hanya menyasar orang anti Pancasila.
Tetapi orang-orang yang punya kreativitas, yang dianggap mungkin lawan politik.
Kemudian itu diterjemahkan melanggar aturan main, bisa dibubarkan langsung.
Atau saya bilang tadi tergantung kepentingan penguasa.
Sekarang di Indonesia ini kan ratusan ribu ormas.
Pastilah banyak yang mirip-mirip, logonya mirip, namanya mirip, ya kan?
Terus yang menilai Kumham.
nah ini menurut saya cerita
Begitu ya.
Maka kami kalau ada revisi kembali, ya masalah pengadilan itu menjadi hal ruh yang akan kami perjuangkan ketika ada. Nah, bagian itu.
Berarti poin paling penting yang harus segera direvisi adalah mekanisme peradilannya, apakah dikembalikan ke depan atau berada.
iya janganlah karena resmi resmi akan berganti juga nggak akan sepanjang masa
nanti saya bilang tadi pengadilan bisa berlaku
Berlaku. Jangan sampai undang-undang ini untuk menggebuk yang menggebuk sekarang.
Kita nggak mau Republik ini apa namanya berkutat masalah itu saja.
Kita penting ke depan bersama-sama silaturahmi saling dijaga dan tidak ada saling curiga satu sama lain.
Dan bagi PAN, Pancasila sudah final. Undang-Undang 45 itu sudah apa namanya menjadi konstitusi kita.
Jadi bukan itu lagi perbedaannya, Bang Komarudin.
Tapi bagaimana cara kita menilai sebuah ormas itu bersalah tidak bersalah.
Nah, melalui pengadilan. Nah, begitu.
Oke baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Pertanyaannya adalah kalau kemudian revisi.
Paling utamanya adalah mengembalikan mekanisme peradilan di depan.
Lalu artinya merubah undang undang ormas yang baru ini kembali menjadi undang undang ormas yang lama dong.
Lalu buat apa mengeluarkan perpu saat itu ya?
Pak Komarudin nanti kita akan menjawabnya setelah jeda ya. Kita tahan dulu ya.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Baik, saya kembali ke Bang Komarudin.
Jadi kalau misalnya disebutkan tadi ini lagi-lagi tidak ada jaminan sebuah rezim itu tidak disalahgunakan.
Makanya dikontrol melalui sebuah sistem dan lain sebagainya. Mungkin bisa Anda jelaskan.
Ya, makanya tadi saya bilang harus dibedakan undang-undang subversif yang berlaku di zaman pemerintah.
Hanya kekuasaan penuh ada di tangan presiden, ya.
Dengan kita sekarang.
Salah satu yang hal paling mendasar adalah kita sudah amandemen Undang-Undang Dasar 45 itu.
Sebelum kita amandemen, kekuasaan presiden itu dibatasi.
Karena yang mandataris itu adalah MPR.
Setelah presidennya ini sudah dipilih langsung oleh rakyat, amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Ya, malah istilah yang tepat adalah presiden mandataris konstitusi. Itu.
Jadi tidak mungkinlah.
Kesalahan seperti begitu diulang-ulang dalam kondisi seperti sekarang.
Kemudian lembaga kontrol seperti DPR begitu luas.
Dulu mana orang berani ngomong presiden di DPR.
Besok bisa ditangkap itu.
Sekarang jadi ya kita juga harus.
Jadi yang kita bicarakan dari tadi soal mekanisme peradilan di depan dan lain sebagainya.
Itu lebih kepada soal soal yang dalam kondisi normal begitu ya, itu bisa seperti itu.
Ya, tapi ini soal pemahaman orang.
Lagi-lagi soal pemahaman soal darurat.
Memaksa juga.
Ini apalagi masalah hukum ya.
10 profesor doktor hukum sudah 10 perbedaan.
Pendapat.
12 pendapat kata Bang Mardani.
Tapi saya mau sampaikan begini, harus dibedakan darurat dan tidak darurat.
Kalau tidak darurat, maka proses hukum itu biasa saja.
Seperti tadi sampaikan Bang Andre, Bang Yandri, kemudian Bang Mardani.
Itu normal itu.
Oh, ke pengadilan dulu, itu biasa saja. Tapi
Ketika ini dalam keadaan darurat, maka hukum dan segala macam itu kemudian.
Presiden harus menyelamatkan negara dulu.
Ya, artinya memang ini landasan perdebatannya sebenarnya dari tadi adalah pemahaman darurat atau tidak darurat ya berarti.
Saya tidak tahu bagaimana cara ini harus dijelaskan supaya orang pahami dulu ini.
Saya juga bukan ahli seperti Profesor Yusril Mahendra lah.
Tapi ini di sini saya lihat masalah mendasarnya di sini.
Darurat itu kan keadaan yang memaksa sebenarnya untuk harus diambil tindakan.
Oleh siapa ngambil tindakan?
Kepala negara, kepala pemerintah, panglima tertinggi, tiga jabatan ini hanya diberikan oleh presiden.
Juta lebih rakyat Indonesia ini tidak ada yang.
Itulah yang membedakan undang-undang ormas sekarang dengan undang-undang ormas sebelumnya ya berarti.
Kalau direvisi menjadi sama akhirnya.
Karena itu PDIP menolak.
Kalau itu nggak bisa, itu nggak bisa. Bisa ya?
Jadi debatnya pada titik daruratnya.
Jangan kalau itu ya kembali ke yang lama lagi.
Ini karpetnya ini digoyang-goyang, ditarik-tarik.
Semua isi di atas mau hambur masih berdiskusi gimana sih?
Harusnya udah langsung.
Perdebatan soal daruratnya memang permasalahannya.
Tetapi kemudian kalau memang akhirnya direvisi soal mekanisme peradilan.
Nanti mungkin Bang Yandri bisa menjawab juga.
Ini kan berarti sama saja meminta pemerintah dan juga DPR.
Saja fraksi yang setuju untuk kembali ke Undang-Undang 2013 dong.
Artinya maksudnya apa ini berarti?
Karena itu kami PKS tetap berpendapat.
Perpu ini tidak diperlukan.
Kami gunakan Undang-Undang 17 2013.
Karena tidak ada kegentingan yang memaksa.
Tidak ada kedaruratan.
Kita masih punya, ingat loh, TNI punya intelijen.
Sekarang BNPT juga ada.
Kemudian Depdagri ada.
Jadi memang niatnya mengembalikan ke 2013 nih ya?
Babinsa ada dan semua ada.
Jadi gini, lagi-lagi pemerintah tentu punya hak ya untuk menafsirkan ya.
Nanti makanya catatannya Perpu ini kalau dilihat kami malah menilai tidak Jokowi banget gitu loh.
Karena sangat militer minded ataupun apa minded gitu loh.
Nah, tentu Pak Jokowi ini orang yang sangat demokratis ya selama ini ya.
Makanya mungkin kami tetap menilai Perpu ini berbahaya.
Karena itu usulan revisi kami sementara tahap sekarang ini diam dulu ya.
Karena tadi ya diperjelas dulu.
Kalau pemerintah kayaknya dua, tiga kesempatan, monggo DPR.
DPR tentu kita harus duduk bareng bersama.
Nah, untuk itu perlu ada kesepakatan bersama.
Baik, Pak Yandri, sebagai penutup singkat saja Pak Yandri.
Kita kalau misalnya di mekanisme peradilan artinya memang sengaja membawa ini kembali ke 2013.
Artinya ini menjadi jalan panjang yang berliku.
Kemudian revisi ini akan menemui titik terang?
Ya, darurat itu nggak ada, kan negara aman saja sekarang kan.
Tidak ada hiruk pikuk dan sebagainya.
Sudah selesai itu.
Kalaupun darurat sudah 6 bulan berlalu kok.
Dan nggak ada hiruk pikuk di negeri ini, aman-aman saja.
Maka kenapa PAN menolak?
ya menurut kami revisi aja undang undang nomor tujuh belas tahun dua ribu tiga belas
Misalkan kalau pengadilannya itu terlalu panjang.
Peringatan satu selama 30 hari terlalu panjang, itu mungkin yang diperpendek.
Tetapi esensi pengadilan itu nggak boleh hilang, Mas Indra.
Maka kalau ada revisi, itu akan kami menjadi stressing kami.
Dan kami yakin dengan kesepahaman yang dibangun di DPR.
Dan saya setuju bahwa yang akan mengusulkan inisiatif ini.
menurut undang undang nomor dua belas tahun dua ribu sebelas
Bisa DPR atau pemerintah.
Tetapi yang paling pas untuk mengajukan revisi adalah DPR.
Karena nggak mungkin pemerintah mengeluarkan perpu.
Pemerintah juga yang mau servis itu kurang elok dari sisi apa namanya kepantasan.
Nah, oleh karena itu kami menyambut baik para pihak yang ingin melakukan revisi.
Kami juga akan mendukung.
Dan kami sudah juga siapkan naskah akademiknya.
Karena kami menolak.
Tentu kami punya kepentingan supaya ini dikembalikan lagi.
Ruhnya pengadilan itu harus hidup kembali.
Kemudian bagi masyarakat yang ingin judicial review atau men-JR ke MK silakan.
Artinya ada dua sisi yang bisa dilakukan sekarang.
Revisi dan men-JR ke MK.
Dan kami yakin ini insya Allah akan berhasil, Mas Indra.
Ya, walaupun mungkin juga masih dalam waktu yang panjang begitu ya.
Mungkin tahun depan baru bisa kita lihat hasil revisinya.
Padahal tahun depan juga tahun politik ya.
Kita akan lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Bisa terwujud tidak revisi ini akan terjadi atau tidak?
Terima kasih Bapak-bapak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Dan rangkuman Fokus Prime News malam ini akan segera hadir, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.